Remaja Depok penggemar street workout ini tergabung dalam SWORD.
Mempromosikan olahraga di kota mereka.
Olahraga tidak harus mahal.
Muda-mudi pencinta olahraga street workout Depok.
Yang menamai dirinya Sword.
Terus mempromosikan olahraga yang tidak membutuhkan biaya ini.
Komunitas Sword membuka diri bagi peminat.
Dari berbagai kalangan dan usia.
SWORD membuka empat sesi berbeda bagi anggotanya.
Jadi kita ada kelas, ada 4 kelas.
Jadi kayak di sini ada kelas perempuan.
Di sini, jadi mereka punya goals yang berbeda.
Jadi dia rata-rata perempuan tuh udah di atas 20 biasanya.
Cepat naik badannya dan bagaimana sih dia untuk menjaga stabilitasnya.
Dia punya goals, ya udah kita kasih materinya gitu.
Lalu ada lagi kelas namanya kelas fat loss.
Biasanya ya punya bobot yang berat badan yang berlebih.
Mereka punya goals yang untuk mengikis lemaknya gitu.
Jadi ya udahlah, dia punya ada kelas materinya.
Kita kasih kardio terus, kardio terus, kardio terus.
Nah, di sini juga dia ada level muscle building.
Ada gerakan-gerakan dasar kayak itu, ada gerakan ada apa, push up.
Itu ada gerakan base dip.
Terus ada gerakan dips juga, dips standar gitu.
Yang terakhir itu biasanya yang udah advance gitu.
Yang udah lama, ininya kita kasih materi yang lebih berat gitu.
Jadi kayak misalkan ada gerakan namanya muscle up gitu.

Nah, jadi syaratnya tuh dia mereka harus bisa nguasain muscle up.
Nah, itu dia baru bisa ke kelas atas.
Demi memfasilitasi anggota.
Sword mengumpulkan dana dan membangun peralatan sederhana di taman.
Yang sering digunakan untuk dips, muscle ups,
Dan kegiatan body workout lainnya.
Olahraga yang mengandalkan berat badan sebagai beban ini.
Tidak hanya menjaga kesehatan.
Olahraga ini juga dapat membentuk badan.
Dan menurunkan berat badan ke bobot ideal.
Ia berhasil menurunkan berat badannya nyaris 20 kg.
Tujuan pertama sih karena pengennya tuh nurunin berat badan.
Karena dulu berat saya itu sekitar 85.
Dari Oktober sampai sekarang sih kemarin saya timbang.
Bagi Anda yang ingin menjaga kesehatan atau berat badan tanpa merogoh kocek dalam,
Anda dapat bergabung dengan komunitas street workout.
Yang sudah tersebar di Jabodetabek.
Dengan mencari akun media sosial mereka di internet.